Iya, nanti itu Bu Aceng sama Dadang.
Di jalan berhenti.
Kirain teh kenapa? Mau ngapain?
Eh, nggak taunya teh mau moto.
Sekarang di rumah difoto lagi.
Terima kasih, Pak Ustadz RW.
Saya merasa bangga kampung kita dijadikan tempat.
Melihat hilal, Pak Ustadz RW.
Memang harus bangga.
Tapi Pak Ustadz RW.
Sebelumnya saya minta maaf.
Kalau saya salah.
Mohon diingatkan, Pak Ustadz RW.
Melihat bulan yang lebih gampang itu kan di pinggir laut.
Tapi kenapa sekarang melihatnya di Ciraos yang jauh dari laut?
Saya tidak bermaksud apa-apa.
Saya hanya bermaksud bertanya, Pak.
Tidak ada keharusannya.
Di pinggir laut atau di mana saja.
Prinsipnya apakah di tempat itu?
Kemunculan hilal bisa dilihat atau tidak?
Dari tempat yang tinggi ya, Pak Ustadz RW.
Saya yang lebih tahu.
Sekarang saya mengerti.
Ini adalah sebuah kegiatan penting.
Maka saya akan langsung turun membantu terselenggaranya acara ini.
terima kasih pak ustadz rw
Divideokan untuk dimuat di internet, Pak Ustadz RW.
Biar orang-orang tahu.
Bagaimana cara melihat hilal yang benar?
Sebaiknya biar saya saja, Pak Kades.
Ya, Pak Kades.
Hanya orang yang ahli.
Kecuali Pak Kades pernah sekolah di Mesir.
Atau di Turki seperti saya.
Ada ilmunya, Pak Kades.
Sebaiknya mah Pak Kades menunggu saja di musola.
Seperti warga yang lainnya.
Nanti juga hasil penglihatan hilal itu.
Akan diumumkan di speaker musola.
Begitu ya Pak Ustadz RW?
Baik, Pak Ustadz RW.
Kalau gitu saya tunggu di musola saja.
Hasil kabar melihat hilalnya, Pak Ustadz RW.
Kalau gitu saya permisi, Pak.
Ada apa, Pak Ustadz RW?
Mata saya kenapa nih, Rod?
Saya Hansip Adun, Pak Ustadz RW.
Oh, bukan Irok.
Saya tidak bisa melihat dengan jelas.
Cari kendaraan cepat.
Kita bawa Pak Ustadz RW ke dokter.
Buat bawa Pak Ustadz RW ke dokter.
Irot, ini bahaya. Kita harus kering.
Di mana itu, Komandan?
Oh, ring 2 itu markas komando.
Ada yang perlu kita diskusikan. Tapi tidak di sini. Tidak aman.
Tidak aman kenapa, Komandan?
Dalam situasi seperti ini, kita tidak boleh percaya pada apa pun.
Penyadap bisa dipasang di mana saja.
01.
Tutup itu.
Iya nanti tunggu Aceng sama Dadang.
Di jalan berhenti, kirain teh kenapa?
Eh, nggak taunya teh mau moto.
Sekarang di rumah difoto lagi.
Malu sama siapa?
Malu sama perempuan.
Kamu teh mirip perempuan bener.
Itu udah ada Aceng, ayo kum.
Sepertinya matanya Pak Ustadz baik baik aja.
Barusan sakit sekali, dokter.
Biar saya periksa lagi ya Pak Ustadz. Ya, maaf.
Sepertinya Pak Ustadz itu perlu diperiksa oleh dokter spesialis mata.
Kalau diperiksa sampai sembuh lama tidak, dokter?
Ya lumayan, Pak Ustadz.
Paling cepat itu sekitar 2 hari.
Bolehlah kalau begitu.
Saya mau diperiksa dokter spesialis mata.
Tidak apa-apa, mahal.
Biarin di Jakarta atau di Bogor.
Daripada yang murah nanti mata saya tambah rusak.
Saya sih ada beberapa teman yang kerja di rumah sakit mata di Jakarta, Pak Ustadz.
Biar saya tulisin alamatnya untuk Pak Ustadz.
Kenapa setelah Pak Kades muncul,
Pak Ustadz RW pura-pura sakit.
Bahwa Pak Kades adalah anggota dari konspirasi global.
Dia dikirim ke sini untuk dus.
Membunuh Pak Ustadz RW.
Kan rame, Komandan, bisa ketahuan siapa yang menembak.
Justru itu kuncinya.
Begitu hilal muncul, dirayakan dengan kembang api, balon, mercon.
Di situlah ada suara dor.
Orang tidak tahu.
Ini namanya pembunuhan berencana.
Ini pengulangan cerita John F. Kennedy.
Dia dibunuh di tengah pesta pora keramaian.
Siapa itu John F. Kennedy, Komandan?
Dia adalah salah satu orang besar di zamannya.
Mudah-mudahan.
Warga juga kepengen ngeliat buru-buru.
Ustadz RW kok belum lewat sini ya?
Iya, belum, Wak.
Emangnya kenapa, Pak Ustadz?
Nah, sekarang lagi ke dokter Clara, mungkin belum pulang.
Mohon, mohon, mohon.
Ya sudah, sekarang kita ke lapangan aja yuk.
Gak usah, Om. Kang Kusoy.
Takutnya ini tidak jadi lagi. Seperti waktu di Cibarengkok.
Iya, jangan-jangan.
Ini cuma alasannya aja.
Dulu waktu di gunung alasannya ketinggian, sekarang nggak bisa lihat.
Takutnya Pak Ustadz RW benar-benar nggak bisa ngeliat.
Pak Ustadz RW ilmunya tinggi. Pasti bisa lihat atuh.
Udah.